Gak kelihatan kalau dari sini.
Kecimpring satu dus.
Ranginangnya nggak bawa?
Mau bicara baik-baik.
Apa yang kamu tahu soal situasi terminal sekarang?
Sekarang terminal dipegang Tony.
Tony di backup sama Kang Darman.
Siapa aja yang ikut Tony?
Yang udah duluan di sana.
Denny, Encuy, sama Usep.
Di sana ada anak buah Kang Darman juga.
Saya nggak tahu namanya.
Saya mau jualan makaroni goreng.
Oke, terima kasih informasinya.
Kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang.
Ledang. Cirayam, Cirayam.
Tasik. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Semarang. Tasik. Cirebon.
Gimana? Jadi mau balik ke terminal?
Enggak, saya mau jual makaroni goreng aja.
Sudah ada modal?
Belum, masih nyari investor.
Yaudah, kalau memang nggak mau balik ke terminal.
Itu keputusan kamu.
Jangan bilang saya ingkar janji.
Yaudah kalau gitu.
Barusan Bos Bubun datang.
Dia ke rumah kamu?
Dia mau apa?
Nanya soal terminal.
Saya bilang, sekarang terminal kamu yang pegang.
Kamu di backup sama Kang Darman.
Oke, terima kasih buat infonya.
Mak.
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku
oke sampai jumpa
Aku
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku
oke sampai jumpa
Aku
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku.
Aku.
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku.
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku.
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku.
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Aku.
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
oke sampai jumpa
Yang jaga parkir siapa?
Saya nggak kenal.
Saya belum lihat.
Yang ngurus parkir sama yang nagih iuran keamanan.
Orang baru semua.
Termasuk yang lagi duduk di pos.
termasuk yang lagi duduk di pos
Nggak kelihatan kalau dari sini.
Kecimpring satu dus.
Seumur umur kalau saya ke sini nggak pernah bayar parkir.
Boleh ikut duduk?
Nunggu teman atau cuma istirahat aja?
Maaf, saya bukan lelaki macam itu.
Maaf, lelaki kebanyakan kalau lihat perempuan kayak gitu.
Apalagi kalau perempuan itu lagi ada masalah kayak saya.
Kamu lagi ada masalah?
Rengginangnya belum benar-benar kering.
jadi tadi cecep nunggu
Cuma nganter kecimpring.
Kalau kita lagi ada masalah.
Kalau cuma disimpan di hati.
Suka bikin dada sesak.
Membuat napas kita terasa berat.
Kita perlu mengeluarkannya.
Mungkin ke dalam bentuk untaian puisi.
Atau bait-bait lirik lagu.
Mungkin karena itulah.
Banyak puisi dan lirik lagu, kebanyakan isinya tentang kesedihan.
Apalagi lirik lagu.
Kalau begitu kamu harus menceritakan masalah kamu secara langsung pada orang lain.
Walaupun orang lain itu belum tentu memberikan jalan keluar.
Pencerahan, atau apa pun yang semacam itu.
Setidaknya beban dalam hati kamu sudah lepas.
Orang lain itu siapa?
Saya belum punya suami.
Masa perempuan secantik kamu belum punya suami atau nggak punya pacar?
Saya gagal bersuami karena ditinggal pacar.
Saya lebih menyedihkan.
Ditinggal mantan pacar yang akhirnya jadi mantan istri.
Lupakan, itu nggak penting.
Kalau kamu belum punya suami, nggak punya pacar.
kalau kamu belum punya suami nggak punya pacar